Gegap gempita perayaan peringatan kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-71.
Boleh dibilang mampu mengalihkan sejenak perhatian publik.
Dari kegaduhan sosial politik yang berlangsung susul menyusul beberapa waktu terakhir.
Mulai dari hiruk pikuk Pilkada DKI Jakarta,
Hingga polemik status kewarganegaraan ganda Menteri ESDM.
Apakah di usia lebih dari 7 dekade ini,
Kehidupan politik dan demokrasi kita semakin matang dan substansial.
Ataukah justru ada tendensi langkah mundur?
Akibat kian maraknya sentimen bernuansa sara dan intoleransi dalam kehidupan berbangsa.
Kami akan mengulasnya di studio CNN Indonesia Prime News kali ini.
Sudah ada Yudi Latif, Direktur Eksekutif Reform Institute.
Selamat malam, Mas Yudi.
Mas Yudi, kalau kita lihat tadi secara sekilas.
Apa yang Mas lihat dari upacara peringatan ini?
Kalau berbeda secara tampilan memang sangat berbeda.
Secara nilai Mas melihatnya seperti apa?
Ya kalau dari segi dimensi performance.
Saya kira Jokowi memang punya kecerdasannya sendiri soal ini.
Jadi ada dimensi inovasi inovasi yang membuat upacara hari ini.
Lebih meriah lah dari tahun-tahun sebelumnya.
Tapi di luar itu kan persoalannya ketika bendera diturunkan.
Maka kita bertanya bendera itu akan ditaruh di mana?
Mestinya kan kalau mengibarkan bendera.
Itu kita kibarkan di halaman depan istana.
Setelah bendera diturunkan.
Mestinya dia kan dikibarkan di kedalaman jiwa bangsa ini.
Artinya jiwa merah putih kita itulah yang harus dipertaruhkan.
Nah, makanya di dalam mengembangkan merah putih itu kan.
Kita merdeka itu untuk satu tujuan visi yang jelas.
Merdeka, bersatu, berdaulat, adil, dan makmur gitu.
Melindungi segenap bangsa dan tumpah darah Indonesia.
Memajukan kesejahteraan umum.
Mencerdaskan kehidupan bangsa.
Ikut melaksanakan ketertiban dan perdamaian dunia.
Ini sebenarnya jadi ukuran.
Ukuran untuk kita menilai.
Apakah setiap kita melakukan upacara yang gegap gempita sekalipun.
Tiap tahun visi dan misi negara itu makin kita dekati atau makin jauh?
Itu satu pertanyaan yang harus selalu reflektif.
Kalau Bung Karno sering mengatakan.
Intinya semangat proklamasi itu tiga hal.
Semangat berjuang, semangat persatuan.
Dan semangat membangun dengan mewujudkan keadilan dan kemakmuran itu.
Nah, sekarang semangat berjuang apa?
Masih cukup tumbuh dalam kehidupan bangsa ini.
Ya, kita melihat masih.
Terutama saya kira pekerja pekerja sosial kita.
Olahraga olahragawan kita.
Berjuang sampai di Olimpiade.
Kalau ada masalah-masalah dengan bencana dan lain-lain.
Kita aktif menolong.
Jadi perjuangan itu ada.
Tapi justru kita lihat redup semangat juang itu justru terjadi dalam elit politik.
Elit politik lebih mengedepankan kepentingan partikularitas golongan atau partainya saja.
Jarang rela berkorban untuk sesuatu yang lebih besar dari dirinya sendiri.
Para pemimpin politik juga masih sibuk dengan merencanakan apakah saya terpilih lagi atau tidak terpilih lagi.
Jadi selalu soal politik sebagai karir pribadi.
Jadi mereka tidak bisa lebih besar dari dirinya sendiri.
Jadi banyak para pemimpin.
Tapi mengembangkan mental jelajah.
Mengembangkan mental jera itu dalam arti.
Bukannya melayani, tapi selalu ingin dilayani.
Bukan memberi pada negara.
Tapi selalu bertanya apa yang bisa diambil dari negara.
Kedua, semangat persatuan.
Ya, kita lihat tadi lagi-lagi solidaritas rakyat masih ada.
Masih terlihat lah ya dalam upacara seperti itu. Masih terlihat.
Dan sebenarnya juga rakyat itu mengagumkan.
Misalnya kemarin dalam pesta demokrasi.
Bahkan ketika kita dihadapkan pada dua kontestasi kepresiden yang luar biasa sengitnya.
Yang orang menduga waktu itu.
Wah, habis pemilu ini pasti akan gegeran sosial.
Yang di kalangan bawah gitu ya.
Tapi ternyata rakyat itu punya kearifannya sendiri.
Untuk tidak mau dikorbankan di dalam kekonyolan.
Ternyata sesuatu yang menegangkan itu ternyata berakhir relatif damai.
Apa mungkin ini memang rakyat sebenarnya jauh lebih dewasa ketimbang para elit politik gitu sebenarnya?
Nah, saya duga tingkat kerusakan kita itu sebenarnya lebih pada komunitas politik.
Kalau masyarakat masih oke.
Nah, pada tingkat elit ini kita lihat susah sekali mengembangkan persatuan secara.
Kalau tadi kan persatuan secara emosional rakyat, solidaritas itu masih ada.
Tapi persatuan sebagai satu yang fungsional.
Di mana antar institusi negara bisa ada kooperatif atau tidak.
Sekarang kan polisi lawan tentara, polisi lawan jaksa, polisi lawan KPK.
Jadi begitupun kita tahu di dalam pertengkaran-pertengkaran di praksi-praksi di DPR.
Yang dulu nyaris menyita berbulan-bulan.
Nggak ada selesai.
Jadi penyakitnya itu ada di elit.
Nah sekarang soal apakah kita masih punya semangat membangun?
Tapi yang kita saksikan dalam perkembangan beberapa puluh tahun terakhir.
Pembangunan itu lebih dimaknai sebagai hanya pembangunan material saja.
Lebih secara fisik.
Pembangunan mental, kejiwaan terus terang diabaikan.
Akibat tekanan pada pembangunan material, ternyata dengan mengorbankan pembangunan kejiwaan ini.
Seluruh capaian-capaian pembangunan material itu mudah dirubah.
Ditumbuhkan oleh kerusakan mentalitas manusianya.
Mas Yudi, perbincangan kita akan kita lanjutkan kembali.
Usai jeda berikut, tetaplah bersama CNN Indonesia Prime News.
Selamat malam, Mas Sobari. Makanya saya kaget kok. Kenapa jadi saya yang manggung? Jangan tinggi-tinggi. Direndahkan dikit. Oh, supaya sama. Oh, supaya sama dengan yang lain-lain. Sehat.
CNN Indonesia Prime News dan kita akan melanjutkan kembali perbincangan.
Institute juga telah hadir Muhammad Sobari alias Kang.
Sobari, budayawan yang juga sekaligus jurnalis senior.
Tadi di awal kita sudah membicarakan mengenai apa namanya prosesi 17 Agustus yang berbeda jika dibandingkan tahun-tahun sebelumnya.
Kita lihat nilainya seperti apa.
Kalau menurut Kang Sobari sendiri seperti apa?
Saya menganggap itu perubahan model ritual kenegaraan lebih bagus.
Saya kira agak berbeda.
Partisipasi yang dilakukan oleh rakyat.
Barangkali di Orde Baru itu digerakkan.
Bahwa harus melakukan ini, harus begini.
Ini sebenarnya bukan partisipasi.
Tapi dulu tetap disebut partisipasi.
Sekarang ini saya kira agak relatif lebih murni.
Saya kira setahu saya Jokowi tidak, Pak Presiden tidak melakukan mobilisasi.
Tidak perintah ini, tidak perintah itu.
Nah, ini menurut saya ini suatu kapital.
Apakah cultural capital atau social capital, apa pun silahkan diterapkan di sana.
Tetapi yang penting kalau kita bisa mengolah, meningkatkan kapital itu.
Itu menjadi sesuatu yang penting.
Menjadi daya dukung untuk melakukan pembangunan untuk memperbaiki kehidupan bangsa.
Di tengah cengkeraman kekuatan politik dan ekonomi global.
Yang sangat tidak mudah.
Tapi kita bisa melakukannya.
Berarti ritual ini semacam upaya mengalihkan perhatian gitu sebenarnya.
Menghentikan persoalan dari yang dihadapi oleh bangsa Indonesia.
Ini ritual yang murni dan semua orang tergerak melakukannya.
Saya mengamati begitu banyak kelompok-kelompok masyarakat ya.
Kelompok-kelompok kecil itu spontan.
Ada spontanitas yang muncul.
Dan ada sesuatu panggilan.
Ya, ini bagian dari yang aneh jika dibandingkan dengan kecenderungan di berbagai tempat.
Di mana ada tawuran, di mana ada clash antar kelompok, antar etnis dan sebagainya.
Pada satu sisi hal itu terjadi.
Tapi pada sisi lain ada kecenderungan orang untuk mengukuhkan relasi relasi politik antar kekuatan.
Di dalam masyarakat relasi-relasi antar etnis.
Nah, ini dua hal yang kelihatan berbeda.
Bagaimana menjelaskannya dan siapa yang punya kecenderungan lebih kuat.
Ini kayak main teka-teki saja.
Saya akan menempatkan pilihan pada kecenderungan untuk nyatu.
Untuk nyatu, untuk menunjukkan kita bangsa Indonesia.
Kita meskipun tidak harus berteriak.
Teriak seperti kata pejabat kita bangsa yang besar.
Nggak usah kita bangsa Indonesia.
Yang punya kemampuan, yang punya kapasitas kapasitas yang bisa dikembangkan.
Di tengah tatanan global yang agak mengerikan ini.
Saya kira memang menakutkan.
Tetapi bangsa Indonesia perlahan-lahan harus menunjukkan kemampuan dirinya.
Tidak usah arogan di depan mata internasional.
Karena kekuatan internasional itu mengerikan.
Begitu kita arogan, kita akan dijegal.
Jangan mencari musuh.
Tidak usah mencari musuh.
Tetapi kita menunjukkan ciri identitas bangsa kita.
Kita punya kemandirian.
Dan tidak usah diteriak-teriakan bahwa kita bangsa yang mandiri.
Itu tidak mungkin.
Hanya dilakukan diam diam.
Itu menjadi sejenis subversi.
Suatu corak perlawanan kepada kekuatan asing.
Yang berlebih-lebihan mau mencengkeram kita.
Melalui mekanisme apa saja.
Nah, kalau kita undang-undang mengenai migas, undang-undang mengenai perkebunan, undang-undang segala rupalah.
Tangan aja nggak ada.
Nggak usah ngomong, kita sudah tahu itu.
Lalu dalam tingkat implementasi.
Perlahan-lahan kita melakukan subversif.
Dan subversif itu juga tidak usah dikatakan.
Jangan katakan bahwa kita bangsa yang tidak mengenal takut.
Dan akan memproduksi sesuatu yang agak mengejutkan.
Kita punya banyak kejutan dari kekuatan kekuatan kemasyarakatan itu.
Menurut saya cara memandang persoalan kebudayaan.
Tidak usah mengeluhkan banyak hal.
Karena banyak hal itu sudah hadir di tengah kita.
Kalau kita mengeluh, kita hanya akan tertindas.
Makin lama makin tertindas.
Tapi kalau saya mau terus terang.
tahun ini bukan tahun dua ribu enam belas
2016. Bagi saya ini tahun 1825 sampai tahun 18.
Alasannya kenapa Kang Bari?
Situasinya sama persis.
Ketika Pangeran Diponegoro memberontak.
Dan Pangeran Diponegoro memberontak.
Susah mencari kawan.
Susah sama sekali.
Dijegal juga oleh kawan-kawannya sendiri.
Tapi dengan kekuatan yang terbatas itu.
Dalam 5 tahun.
Dia bisa membuat kumpeni mendekati gulung tikar.
Kita punya pelita, pelita, pelita, tersusun sampai 7 pelita.
Harga diri rakyat.
Orang tadi Saudara Yudi sudah bilang membangun fisik.
Tapi yang berurusan dengan jiwa.
Yang berurusan dengan sikap.
Yang berurusan dengan cara pandang.
Dan kemudian menjadi tingkah laku.
Membangun sesuatu yang namanya etos.
Etos jauh lebih dahsyat dari sekedar etos kerja.
Bukan sekedar disiplin.
Bukan sekedar tanggung jawab.
Refleksi dari keseluruhan tatanan yang indah, yang agung.
Itu muncul dalam tindakan.
Muncul menjadi suatu perilaku.
Etos itu mungkin akan bekerja atau tercapai.
Gitu terlaksana ketika akhirnya.
Mungkin masyarakat, rakyat sendiri.
Khususnya saat ini.
Dengan partai politik.
Khususnya bisa berjalan seiringan.
Bisa menjadi satu tanpa, maksud saya tanpa terkotak-kotak.
Antara rakyat dan partai politik.
Karena sepertinya saat ini.
Antara masyarakat dan partai politik.
Cenderung terkotak-kotak sendiri gitu.
Gimana Mas Yudi melihat hal ini?
Kalau para politisi bilang kan.
Kenapa sih sebenarnya problem politik kita itu?
Selalu menunjuk, menudingnya adalah karena rakyat kita belum siap.
Rakyat kita itu pragmatis dan lain-lain.
Politisi yang belum siap. Nah, Padahal.
Tapi banyak.
Banyak tanda-tanda menunjukkan.
Sekali ada pemimpin yang bisa dipercaya.
Membangkitkan harapan publik.
Rakyat sih biasanya lalu.
Bisa dengan kearifannya itu langsung.
Bisa ikut partisipasi terlibat di dalam kerja politik.
Jadi problemnya bukan pada demand side.
Tapi pada supply side.
Kalau dulu makanya Soekarno sering bilang.
Pemimpin harus bisa membangkitkan.
Tentang harapan harapan rakyat.
Sekaligus juga bisa menunjukkan kekuatan rakyat.
Dan dengan itu membangkitkan tekad rakyat untuk berjuang.
Jadi dia bilang pemimpin itu harus menyeru pada national spirit.
Dia bilang kalau pemimpin tidak bisa membangkitkan national spirit.
Buat apa jadi pemimpin?
Lebih baik berorani sendiri saja.
Artinya kalau ada sesuatu yang terjadi pada rakyat.
Justru sebenarnya tugas pemimpin itu.
Harus bisa memulihkan.
Kembali kepercayaan publik.
Dan membuat rakyat itu terdidik.
Yang melakukan fungsi fungsi kewargaannya secara baik.
Itu sudah dilakukan.
kalau menurut kata soebali
sudah dilakukan oleh presiden jokowi
Untuk membuat itu?
Gagasan beliau mengenai revolusi mental.
Pada satu sisi kekuatan politik.
Dari kalangan yang disebut elit.
Tapi saya tidak pernah menyebut elit politik itu elit.
Rakyat pada sisi yang lain.
Itu memang kotaan.
Tidak usah disesalkan bahwa terkotak.
Tidak ada masalah.
Biar mereka hidup dengan logika politiknya.
Nanti bangsa akan mencatat.
Sejarah akan membuat catatan.
Kemudian di pihak lain rakyat pada umumnya.
Itu menjadi suatu kekuatan politik yang lain.
Dengan logika yang lain.
Mari kita perhatikan ketika.
Demokrasi terwujud dengan dahsyatnya.
Dan negara-negara lain menyanjung bahwa kita mampu melakukan itu.
Di tengah suatu berita.
Di tengah suatu gosip.
Bahwa akan terjadi ancaman.
Pertumpahan darah dan sebagainya.
Ternyata pemilunya dahsyat.
Dan jangan lupa itu bukan hasil dari partai politik.
Itu hasil dari kesediaan rakyat untuk menunjukkan.
Tapi kedaulatan ini kami akan wujudkan.
Beda spiritnya dengan orang-orang di kalangan politik.
Tapi negeri mana pun memerlukan politisi.
Politisi itu akan belajar dengan baik.
Yang berlangsung di dalam masyarakat.
Tapi memungkinkan itu?
Politisi belajar dari kearifan yang dilakukan oleh masyarakat.
Memungkinkan.
Politisi kan orang yang punya utek juga. Jadi.
Kalau itu politisinya sebagai negarawan.
Dia harus mampu meletakkan hatinya di jantung hati rakyat kan.
Problematiknya sekarang itu kan.
Surplus politisi tapi defisit negarawan.
Tadi kalau politisi selalu bilangnya adalah.
Apa yang bisa aku ambil dari negara?
Kalau negarawan adalah.
Apa yang bisa aku sumbangkan bagi kebaikan hidup bersama itu.
Jadi problematik. Nah, kalau dia negarawan.
Akan selalu bisa menempatkan telinga hatinya itu.
Di dalam jantung hati dan telinga rakyatnya.
Dan bersama kekuatan rakyat itulah.
Mereka kemudian melakukan transformasi perubahan-perubahan.
Mungkin politisi pada generasi ini.
Belum bisa seperti itu.
Dan kita akan menunggu generasi yang lebih muda lagi.
Pasti ada perbaikan-perbaikan.
Kecuali Bung Karno yang menggebu dan dahsyat.
tan melaka juga tidak
Tan Malaka juga tidak kurang-kurangnya.
Dan kita lanjutkan kembali perbincangan kita di CNN Indonesia Prime News kali ini.
Masih bersama Kang Sobari dan juga Mas Yudi Latif.
Kang, tadi kita lanjutkan kembali.
Kalau tadi sosok pemimpin seperti Bung Karno.
Dan juga tadi sempat menyebut Tan Malaka.
Saya kagum betul Tan Malaka juga.
Itu agak lebih di bawah Bung Karno.
Tapi sebenarnya pikiran-pikiran Tan Malaka itu.
Sederajat betul dengan pikiran Bung Karno.
Dalam leadership dibilang bahwa para pemimpin itu.
Harus mampu menerjemahkan kemauan rakyat.
Kalau diperluas menjadi aspirasi rakyat.
Menjadi suatu tindakan.
Menjadi suatu gerakan.
Nah, ini kaitannya dengan masa-masa perlawanan kemerdekaan.
Kalau sekarang ini.
Supaya aspirasi itu jangan menjadi omong kosong.
Jangan menjadi nilai-nilai.
Seperti burung di angkasa.
Tapi tangkap dan wujudkan dalam tindakan.
Menjadi bangsa yang.
Yang tidak hanya berkata-kata.
Membangun hidup dari hari ke hari itu.
Dengan menyadari betapa banyaknya halangan-halangan.
Kita mau berbisnis.
Di kampung saja.
Sudah ada musuh.
Di tingkat RT RW itu.
Musuh pedagang di tingkat global.
Masuk di situ.
Bagaimana kita menyikapi perkara itu?
Harus ada jawabannya.
Dan rakyat secara jeli melakukannya.
Di dalam tatanan perdagangan global.
Yang berusaha sepanjang hari.
Dari pagi sampai hari.
Terus menerus tidak ada istirahat.
Pedagang-pedagang kita yang kecil.
Mengharapkan uang 100 ribu.
Itu pun dijegal pada tingkat itu.
Bagaimana kita secara strategis.
Perlahan lahan melakukan counter terhadap itu.
Counternya tidak akan mungkin dilakukan secara frontal.
Tetapi ada jalan.
Ada ruang untuk melakukan manuver.
Manuver itu pasti akan panjang ceritanya.
Dan mungkin tidak bisa menceritakan di ruangan ini.
Melihat peluang dari tatanan global.
Yang mencengkeram di segala lini.
Segala segi kehidupan itu.
Masih ada peluang.
Dan di mana rakyat bisa melakukan itu.
Atau beberapa orang yang memberi inspirasi.
Yang memberi apa yang namanya.
Cara mereka berpikir.
Dan membuat suatu jalan kehidupan.
Baru di satu bidang.
Bidang kan banyak sekali yang mau dilakukan.
Ketika kita berbicara soal leadership.
Dalam waktu dekat.
akan ada pilkada tahun dua ribu tujuh belas
Salah satu yang paling pilkada paling ramai.
Belakangan ini adalah Jakarta.
Awalnya Ahok sempat di.
Gadang-gadang diusung akan oleh aspirasi rakyat gitu.
Di bawah dengan suara independen.
Tapi belakangan tiba-tiba.
Seakan banting setir gitu.
Lebih memilih untuk partai politik.
Mas Yudi lihat?
Yang memahami aspirasi rakyat.
Cenderung akhirnya lebih berpihak pada politik.
Pertama gini ya.
Soal pilkada itu.
Setiap kali kita mau menggoreskan.
Selalu saja ada arus-arus kecil.
Yang membuat kita.
Ternyata masih ada sih.
Dengan seluruh kegagalan skema pemilihan.
Pilkada di era reformasi.
Kita menemukan sejumlah kepala-kepala daerah.
Itu yang memberikan.
Di Surabaya dan tempat-tempat lain.
Nggak perlu kita sebutkan.
Karena ini era pilkada.
Tapi masalahnya sering kali.
Ini lebih merupakan.
Yang hebat-hebat ini.
Lebih sebagai satu.
Ketimbang pola besar dari sistem yang dihasilkan oleh.
Desain demokrasi ini.
Nah, oleh karena itu menurut saya.
Kita harus mulai mempertimbangkan ulang.
Bagaimana melahirkan satu sistem.
Tokoh-tokoh luar biasa yang hebat.
Bukan satu perkecualian.
Hal sebagai dampak dari desain demokrasi.
Desain sistem pemilu.
Jadi kita harus mengurangi.
Bermula dari biaya politik.
Ya, cukup besar.
Yang itu yang akan dampaknya korupsi.
Daerah-daerah yang tersandra.
Dan lepasnya tadi.
Sumber-sumber daya kekayaan alam kita.
Yang membuat dibayar oleh.
Kita boleh suka atau tidak.
Suka terhadap Orde Baru.
Di akhir Orde Baru.
Jumlah izin tambang di seluruh Indonesia.
Sekarang di era reformasi.
Jumlah izin tambang di seluruh Indonesia.
Sudah 11 juta.
Ribu.
Kenapa terjadi satu proses eksplosi?
Di dalam izin tambang itu.
Untuk membayar utang utang politik.
Dan itu menjerat.
Kepala-kepala daerah masuk ke.
Artinya desain.
Ini nggak boleh dipertahankan.
Desain ini yang menjebak kita.
Baik secara politik.
Ujungnya harus dibayar mahal.
Baik itu hutang negara.
Rakyat yang harus menerima penderitaan itu.
Nah, kalau tadi ditanya soal.
Saya kira tidak terlepas dari soal.
Arena bermain politik itu.
Ternyata kan untuk.
Bertarung sebagai independen juga.
Tidak begitu mudah.
Karena ada begitu banyak jebakan, ada.
Jebakan Batman ya.
Ada juga mungkin juga.
Sistem KPU-nya dan lain-lain juga.
Ini kan perpanjangan aparatus dari partai politik.
Tentu mungkin ada kesulitan-kesulitan.
Yang bisa ditimbulkan oleh kandidat.
Kandidat yang sifatnya independen.
Oleh karena itu mungkin dia secara realistis.
Daripada jadi independen yang ternyata tidak ada jaminan.
Akhirnya kan dia.
Akhirnya juga tunduk pada.
Di mana dia ujungnya.
Masuk di dalam partai politik juga.
Lalu sebenarnya Kang Sobari,
Sampai kapan sih?
Kang Sobari sempat ngomong juga bahwa.
Orang di politik itu.
Juga manusia.
Yang diberi kesempatan untuk pasti.
Dia akan berubah menjadi lebih baik lagi.
Sampai kapan kita harus
Rakyat ini harus menunggu.
Orang orang yang berada di kancah politik ini.
Lebih bagus mengharap seleksi alam.
Biar mereka tua.
Yang nggak begitu hebat itu.
Yang serakah-serakah itu tua.
Dan akan tersingkir oleh kekuatan muda.
Bukannya nanti yang muda-muda ini ketika sudah masuk dalam sistem.
Juga akhirnya menjadi seperti yang orang.
Nanti akan ada perubahan.
Perubahan sistem bukan segala galanya.
Sistem itu dikendalikan oleh mentalitas.
Sistem itu dikendalikan oleh sikap.
Oleh cara berpikir.
Oleh begitu banyak hal.
Itu kita temukan.
Kita membangun sistem.
Gagal.
Dan kemudian orang bertanya.
Dulu kita berpikir.
Sekarang sistem sudah kita perbaiki.
Masih juga ada yang korup.
Nah, jadi persoalannya.
Jangan memutlakan sistem sebagai sumber kebaikan.
Pun jangan memutlakan manusia sebagai sumber kebaikan.
Itu relasi yang sangat dialektis antara dua kekuatan itu.
Dan kalau kekuatan itu.
Lahir kembalinya Bung Karno dalam tatanan hidup sekarang.
Lahirnya kembali Bung Hatta.
Lahirnya kembali Syahrir.
Tan Malaka dan lain-lain.
Aspirasi besar mereka itu.
Baru akan kita coba laksanakan.
Saya kira perlahan-lahan.
Ada di masyarakat kita tidak.
Tidak ada di lembaga lembaga politik yang kita percaya.
Apakah di partai, apakah di parlemen, apakah di mana.
Adanya di masyarakat.
Dan kekuatan-kekuatan kemasyarakatan itu.
Akan perlahan-lahan ditarik.
Pak Ahok itu nggak ada dulu.
Tiba-tiba dia muncul sebagai sesuatu.
Yang boleh disebut macam bintang.
Cahaya yang menerangi Jakarta.
Siapa yang mengarang itu?
Siapa yang memanipulasi itu.
Dia datang sendiri.
Nanti akan muncul kekuatan yang lain.
Dan kita akan berhadapan dengan.
Tokoh-tokoh yang tidak punya integritas sama sekali.
Yang tidak malu.
Bukan tokoh tapi mengaku tokoh.
Tokoh itu bukan dibikin oleh majalah.
Bukan dibikin oleh media.
Tokoh itu muncul seperti.
Ahok tidak dibikin oleh media.
Jokowi tidak dibikin oleh media.
Dia muncul dan media mengikuti.
Ada orang yang tidak ada apa-apanya.
Dimatang-matangkan oleh media itu.
Akhirnya dia muncul.
Dia muncul tetapi tidak ada apa-apanya.
Gerak tumbuh sebagai manusia.
Nah, di masyarakat.
Dan saya kira yang saya agak imbau sedikit lah.
Media itu juga harus waspada sedikit.
Jangan mengkultuskan orang yang tidak ada apa-apanya.
Sebagai orang yang mampu menerjemahkan aspirasi rakyat.
Dan menggerakkan pemikiran itu menjadi tindakan.
Jokowi salah satu contoh.
Ahok salah satu contoh.
Lainnya belum muncul.
Tapi akan muncul.
Tapi kalau yang muncul itu bikinan.
Kekuatan-kekuatan yang dibikin.
Orang-orang yang dimatang-matangkan.
Belum waktunya matang tapi harus dipaksa untuk matang.
Itu tidak akan pernah matang.
Jadi memang alam menyediakan secara melimpah-limpah.
Kekuatan itu di masyarakat.
Mungkin melalui kekuatan intelektual.
Mungkin melalui dunia jurnalistik.
Mungkin melalui LSM.
Melalui apa saja.
Kita peduli dari mana mereka datang.
Tapi mereka ini bangsa Indonesia.
Yang punya komitmen.
Mereka adalah concerned citizen.
Menurut saya itu.
Jadi proses kebudayaan berjalan dengan cara yang begitu anggun.
Berarti Kang Yudi, berarti rasa optimisme itu sebenarnya masih ada gitu ya?
Ya, jadi arti pentingnya Ahok ini kan membuat kita, memberi kita pelajaran bahwa.
Demokrasi yang benar itu harus diikuti oleh meritokrasi.
Orang mau latar belakang etnis apa pun, agama apa pun.
Kalau dia punya prestasi, dia berhak untuk memimpin.
Orang lebih melihat prestasi ya.
Tidak melihat background di belakangnya apa gitu.
Masalahnya jadi katanya kan gini.
Kalau aristokrasi pemerintah berdasarkan keturunan.
Kalau plutokrasi, pemerintahan atas dasar kekayaan.
Kalau demokrasi mestinya pemerintahan atas dasar meritokrasi.
Nah, perkembangan demokrasi sekarang ini di Indonesia sampai sejauh ini.
Ada demokrasi, tapi tidak selalu sejalan dengan meritokrasi.
Misalnya lihat kualitas menteri-menteri kita, lihat kualitas DPR kita.
Ada demokrasi tapi justru yang muncul orang-orang mediocre.
Makanya demokrasi kita dijalankan oleh namanya mediokrasi, bukan meritokrasi.
Nah, saya kira, nah di sela-sela orang-orang mediocre ini kita menemukan tadi.
Percikan percikan mutiara yang membuat kita agak sedikit adalah sisa sisa optimisme itu.
Nah, tadi dengan kekuatan rakyat mestinya.
Rakyat juga punya andil besar di masa depan.
Jangan rakyat itu hanya terpukul pada segi popularitas atau dari segi-segi pencitraannya.
Tapi harus mampu memiliki satu pendalaman yang lebih baik.
Bagaimana memberi ruang, memberi kesempatan bagi orang-orang berprestasi untuk muncul.
Jangan hanya orang-orang karbitan yang atas dasar impression management lalu terkecoh lalu gitu.
Makanya dalam ini pendidikan politik rakyat itu juga memang.

memang penting sekali dilakukan
Sayangnya kan partai politik juga tidak melakukan pendidikan politik.
Mudah-mudahan media itu yang memberi kita harapan supaya pendidikan rakyat juga.
Memilih cerdas itu penting.
Untuk melahirkan pemimpin yang cerdas, rakyat juga perlu cerdas dalam memilih.
Oke, setidaknya rasa optimisme itu masih harus kita masih ada dan memang diperlukan pada saat ini.
Juga bisa merangkul rakyat dengan baik, antara partai politik dan rakyat bisa menyatu.
Meskipun bisa dibilang masih terkotak-kotak itu tadi.
Baik, terima kasih Kang Sobari sudah hadir pada malam hari ini dan Mas Yudi.
Sudah hadir pada malam hari ini.
Dan CNN Indonesia Prime News masih akan kembali usai jeda berikut.
Tetaplah bersama kami.